Terpercaya spesial Pilpres 2019. Saya ke Pak Alkattat lagi. Pak Alkattat, sebenarnya kalau memang kembali ya, artinya kan siapa pun itu, artinya mau menggandeng ulama pun atau tidak, untuk wakilnya ya, tetap yang yang dilihat itu tetap presidennya, artinya tetap kembali ke ganti presiden itu. Berarti ini tidak apa, di mana umat di sini mengambil peran sebenarnya?
Ya, pertama kita sebagai ulama punya fungsi amar ma'ruf nahi mungkar.
Kita punya fungsi menasehati.
Jadi kita menasehati ulama presiden. Ya.
Waktu saya ketemu Pak Jokowi pun, walaupun kita bukan dalam posisi yang satu perahu.
Ya tetap menasehati.
Saya sampaikan pada Pak Jokowi waktu di istana.
Kita tetap Pak, bahwa kita akan amar ma'ruf nahi mungkar.
Jadi kalau bapak kami cubit berarti ada sesuatu yang salah.
Kalau nggak ada kesalahan pasti kita nggak akan bicara apa apa.
Waktu itu bahasanya juga begitu ya?
Iya. Kalau nggak salah saya ungkap juga di sini waktu itu.
Jadi oleh karena itu memang peranan presiden ini penting.
Dan peranan ulama juga penting.
Dan kenapa Pak Presiden Jokowi ini mengambil.
Saya yakin karena beliau merasa pentingnya didampingi oleh ulama.
Dan Pak Prabowo ini walaupun cawapresnya bukan ulama.
Tapi beliau ini memang juga selalu perlu dengan ulama.
Seperti beliau selalu mengatakan, saya ini tentara, pasti butuh ulama.
Kalau mau perang, ya kan butuh selamat.
Ya butuh doanya juga dari ulama.
Nah, cuma ulama hari ini tidak hanya fungsinya sebagai tukang doa.
Mengawal, mendampingi, menasehati agar jalannya pemerintahan ini betul-betul lurus.
Dan kita teringat dari sabda Nabi bahwa.
Sinfani minanas, dua kelompok daripada manusia.
Kalau dua kelompok itu bagus, maka seluruh masyarakat bagus.
Tapi sebaliknya idza fasada, kalau dua kelompok itu rusak.
Maka akan rusak masyarakat.
Dua kelompok itu yaitu umaro dan ulama.
Nah, oleh karena itu hari ini saya melihat perpolitikan kita.
Ini sudah mulai memasukkan ulama dalam posisi yang penting.
Jadi oleh karena itu saya gembira sekali ya.
Kalaupun Pak Jokowi memasukkan Kiai Ma'ruf.
Walaupun agak kaget juga kita.
Tapi kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala.
Memasukkan Kiai Ma'ruf dalam.
Kagetnya itu sebenarnya responnya bagaimana sih?
Untuk Pak Alkotot kemudian juga teman-teman ulama lainnya.
Apakah mereka merasa senang? Apakah mereka merasa
Ini kok ulama sekarang jadi kayak ditarik-tarik ke politik praktis atau bagaimana?
Ya senang, senang kita.
Karena sebelumnya kan pendukung pendukung Pak Jokowi atau alias cebong cebong.
Itu kan selalu menyerang ulama.
Nah sekarang Pak Jokowi ngambil ulama sebagai wakilnya.
Senang tapi tidak mendukung begitu?
Ya pasti dukungan kita kan Pak Prabowo.
Tetap ya. Tetap di situ.
Dan bagi kami bagus, seandainya pun Pak Jokowi yang menang, kami pun bersyukur.
Tapi lebih bersyukur lagi kalau Pak Prabowo yang menang.
Jadi karena ada.
Kenapa lebih prefer ke Pak Prabowo sekarang sekalipun Jokowi kemudian sudah menggandeng ulama?
Ya kembali kepada tagar 2019 ganti presiden.
Iya, karena kan masih banyak faktor yang dihitung.
Sekalipun sudah menggandeng ulama juga tetap kembali intinya begitu.
Tinggal meyakinkan kepada umat saja.
Mana yang lebih kuat meyakinkannya kepada umat, ganti atau tidak ganti kan begitu.
Bang Andre, menjawab pertanyaan yang tadi ya Putri ya.
Ketika sebelum jeda kita sudah melihat bahwa secara mengejutkan Jokowi justru yang tadinya kita duga Mahfud MD.
Tiba-tiba ada Ma'ruf Amin di sana, ketua MUI.
Selama ini tentu narasinya kan seperti tadi sudah kita bahas ya.
Artinya apakah ini kemudian merubah hitung hitungan politik dari Pak Prabowo?
Pak Jokowi justru.

Dikhawatirkan hilang.
Yang akan hilang karena Pak Jokowi betul-betul ternyata ada ulama di situ sebelahnya.
Pertama saya ingin menjelaskan bahwa selama Pak Jokowi memerintah itu beliau didampingi oleh Wakil Presiden Pak Yusuf Kalla.
Kita tahu Pak Yusuf Kalla Ketua Dewan Masjid Indonesia, Pak Yusuf Kalla Mutasyar NU ya.
Beliau dekat dengan kalangan ulama, dekat kalangan umat.
Beliau juga KAHMI.
Jadi komplit Pak Yusuf Kalla ini keislamannya.
Ada NU-nya, Ketua Dewan Masjid Indonesia.
Tapi yang terjadi dalam lima periode pertama Pak Jokowi yang terjadi adalah adanya indikasi tindakan tindakan kriminalisasi terhadap ulama.
Ditangkap, ditahan berbulan-bulan, sampai sekarang tidak jelas kasusnya masuk ke pengadilan.
Ini kan cara-cara Orde Baru.
Meskipun wakil presidennya sudah dekat dengan umat dan juga Pak Yusuf Kalla bisa dikatakan ulama juga gitulah.
Jadi ini kembali kepada presidennya.
Bukan kepada wakil presiden, karena wakil presiden itu adalah wakilnya presiden.
Jadi tapi takut tidak?
Ceruk pemilih itu kemudian akhirnya hilang.
Saya rasa kita tahu di berbagai lembaga survei pemilih Pak Jokowi itu memang basisnya terbesar di kalangan umat NU gitu loh.
Jadi masuknya Kiai Haji Ma'ruf Amin tidak akan menambah suara apa pun kepada Pak Jokowi.
Karena memang ceruk suaranya di situ selama ini.
ceruk suara itu oke
Ceruk suaranya Pak Jokowi itu ya PKB.
Jadi PKB dan P3 yang memang itu basisnya.
Jadi saya rasa tidak akan menambah ceruk suara baru.
Karena Kiai Ma'ruf Amin bagian dari ceruk suara yang selama ini sudah dimiliki oleh Pak Jokowi.
Tapi yang jelas intinya adalah rekam jejak presidennya.
Itu yang saya rasa pegangan bagi Ustadz Al-Khotot, insya Allah Ustadz Yusuf.
Bahwa rekam jejak selama ini yang menjadi dasar bahwa Pak Prabowo tidak pernah memusuhi ulama.
Tidak pernah memusuhi umat Islam.
Pak Prabowo selalu hormat dan sangat respect kepada ulama.
Dan selalu sebelum mengambil keputusan, beliau selalu berkonsultasi dengan ulama.
Pak Yusuf masih bersama kami kan Pak Yusuf, sebenarnya setelah kemarin Pak Jokowi kemudian memilih Kiai Ma'ruf menjadi pendampingnya.
Jadi cawapres itu di kalangan terdekat Anda, misalnya teman-teman Anda itu apa?
Apa reaksi mereka? Apakah ada yang kemudian agak ngelirik ke Jokowi sedikit gitu?
Kemudian kembali ke Prabowo atau bagaimana?
Dan bagaimana menyikapi misalnya ada perbedaan soal ini?
Saya orang yang tidak terkejut dipilihnya Kiai Ma'ruf Amin.
Karena pada hari Selasa minggu sebelumnya, hari Selasa yang lalu ya.
Hari Selasa yang lalu itu Pak Maruf bertemu dengan saya langsung.
Dia sudah menyatakan kemungkinan sangat besar.

Hanya pilihannya antara Pak Ma'ruf dengan Pak Mahfud.
Nah, waktu pertemuan kami dengan Pak Prabowo terakhir kemarin.
Pada hari Kamis itu Pak Ma'ruf belum terpilih sebagai wapres.
Di ujung selesainya pertemuan kami dengan Pak Prabowo, barulah berita terpilihnya Pak Ma'ruf Amin.
Nah, jadi sama-sama belum bisa mengantisipasi.
Nah, tadi saya juga sedikit mengkoreksi.
Dari saudara kami yang dari
Memang benar kalau ceruknya tidak akan nambah.
Tapi ingat, di MUI itu seluruh ketua-ketuanya itu adalah ketua-ketua ormas kebanyakan.
Dan terjadi ormas-ormas di seluruh daerah.
Nah, saya pikir ya mungkin akan adalah perubahan, penambahan.
Jadi itu saja.
Jadi dan apa yang telah kami sampaikan.
Itu bukan sesuatu yang menjadi bagi kami bukan sesuatu yang bermasalah.
Hanya sebaiknya didiskusikan dengan pihak ulama.
Walaupun apa pun hasilnya, siapa pun yang akan diputuskan itu mungkin lebih tepat.
Dibanding sudah langsung diputuskan.
Makanya kami tidak bisa mengambil kesimpulan, kami kembalikan kepada istimewa ulama.
Karena tolong diingat, saudara Sandi itu menjadi calon wakil gubernur.
Juga dukungan umat, bukan ulama dan Pak Anies Baswedan.
Pak Yusuf, kalau saya tidak salah Anda sempat datang ke Kertanegara begitu ya?
Apa yang kemudian Anda sampaikan dan seperti apa respon dari Pak Prabowo?
Dan juga teman-teman dari partai politik ketika mendengarkan hasil atau masukan dari GNPF Ulama?
Waktu pertemuan kami dengan Pak Prabowo, koalisi partai tidak ada.
Pak Amin, yang apa yang ada Pak Amin Rais, saya pikir tidak mewakili Partai Amanat Nasional.
Hanya mendampingi Pak Prabowo.
Di situ kami sampaikan bagaimana rekomendasi hasil ijtima yang menginginkan Pak Prabowo didampingi oleh ulama.
Karena ulama itu akan memberikan manfaat yang besar.
Karena Pak Prabowo sendiri beberapa kali menyampaikan kepada kami bahwa agama saya, Islam saya ini Islam abangan.
Selalu ya karena kami melihat kepolosan Pak Prabowo.
Dan kami cinta Pak Prabowo dan ulama dan tokoh nasional yang ada di Ijtima itu sayang dan cinta.
Tatkala keluar nama Pak Prabowo, mengingat pengalaman dua kali Pak Prabowo kalah dalam Pilpres.
Dan sekali di dalam koalisi yang dengan Golkar.
Itu kami sangat khawatir Pak Prabowo ini nanti mengalami kegagalan yang berikutnya.
Makanya kami pilihkan ulama-ulama yang memang benar-benar punya popularitas di tingkat nasional.
Itu aja keinginan kami, bukan ada tujuan-tujuan lain. Tidak pernah punya tujuan-tujuan lain kami.
Rasa khawatir itu masih ada sekarang, Pak Yusuf?
Kenapa harus ulama? Presiden Republik Indonesia yang keempat itu adalah Kiai Haji Abdurrahman Wahid.
Jadi kenapa harus berpikir pada ulama?
Nah, ternyata di sisi yang di sana cerdas mengambil Pak Ma'ruf Amin sebagai ulama, sebagai pendampingnya.
Sekarang masih ada rasa khawatir itu, Pak Yusuf?
Mau mengikuti suatu kompetisi atau pilpres dan lain sebagainya.
Kekhawatiran itu harus ditanamkan semaksimal mungkin.
Akan mendapatkan hasil yang maksimal mungkin.
Jadi tidak bisa kalau pembisik-pembisiknya di sekeliling Pak Prabowo.
Tidak bisa memberikan masukan masukan yang benar benar akurat.
Kami sangat khawatir akan terjadi kekalahan yang berikutnya. Oke. Gitu.
Baik Pak Yusuf, sedikit kita flashback lagi ya.
Malam itu Anda sudah tahu kira bahwa kira kira ternyata Pak Prabowo mengambil.
Pak Sandi sebagai cawapresnya.
Dan rasa kecewa itu apakah saat ini juga masih dirasakan oleh Pak Yusuf dan juga teman-teman GNPF Ulama misalnya?
Saya memang sudah mendengar, tapi kalau dibilang kecewa tidak.
Kami hanya berharap segala keputusan yang akan diambil itu.
Sempatlah didiskusikan dengan pihak kami.
Agar kami juga bisa memberikan masukan masukan yang lebih maksimal.
Sama dengan Pak Prabowo waktu mau mengambil keputusan.
Juga melibatkan koalisi partai dan inner circle-nya, kan begitu.
Jadi simpel-simpel aja.
Oke, tapi sempat tidak sebenarnya didiskusikan?
Dengan kami belum, tidak pernah. Oke.
Oke, Pak Yusuf, sebenarnya saya penasaran bagaimana nanti Ijtima Ulama pengambilan keputusannya itu seperti apa.
Tapi nanti kita bicarakan ya setelah jeda ya Pak Yusuf.
Pemilu Terpercaya Spesial Pilpres 2019. Anda kembali di layar Pemilu Terpercaya Spesial Pilpres 2019 nanti.
Kira-kira bagaimana konstelasi politik.
Setelah kemudian Pak Jokowi memilih Ma'ruf Amin sebagai cawapres.
Cawapresnya, ke mana kemudian arah dukungan dari ulama Dalam ijtima ulama, ya.
Terutama teman-teman dari GNPF Ulama begitu.
Dan apalagi ada rencana untuk Ijtima Ulama kedua.
Bang Andre sudah mendapatkan konfirmasi nih.
Paling tidak malam ini sudah jelas arahnya, semuanya masih ke Pak Prabowo.
Jadi aman dong ya rasanya.
Atau masih harus ada yang diantisipasi sebenarnya?
Atau tadi tuh yang tadi kata Pak Yusuf.
Ini ketua-ketua ormas di MUI kan juga ketua-ketuanya justru orang-orang ormas juga.
Jadi pasti ada lah kira-kira begitu yang akan ceruk pemilih yang terambil.
Prabowo dan Partai Gerindra tetap selama ini berkomitmen menghormati ulama. Tentu harapan kita, harapan kami.
Bahwa nanti istimewa ulama yang kedua juga akan memutuskan mendukung Pak Prabowo Subianto. Dan
Pasangannya Bang Sandiaga Uno. Karena kita tahu Bang Sandi adalah sosok muda yang kita tahu sangat.
Spiritual, salah satu inspirasi generasi milenial ya. Bayangkan saja beliau pengusaha muda.
Merupakan salah satu orang muda yang terkaya di Indonesia, hidupnya penuh berkah. Kenapa? Karena
Menjalankan Quran dan sunnah beliau, sholat malam tiap hari, puasa Senin Kemis, sholat duhanya tidak.
Pernah ketinggalan, wudhunya tidak putus. Tidak kalah dengan cawapres lawan gitu ya kira-kira. ini contoh Saya ingin
Menggambarkan bahwa Bang Sandi.
Sosok muda yang benar-benar berkomitmen terhadap umat. Dan juga Bang Sandi akan fokus juga masalah.
Masalah ekonomi yang memang krusial saat ini. Bagaimana dalam pidatonya tadi Bang Sandi.
Menjelaskan kepada khususnya pada konstituen emak-emak bahwa komitmennya Bang Sandi dan Pak.
Prabowo adalah menstabilkan harga-harga kebutuhan bahan pokok yang mungkin Mbak Putri juga menjerit.
Melihat harga-harga telur hampir sama dengan harga ayam hanya di zaman Pak Jokowi.
kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari
kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari kebetulan dari

Karena ini sudah bukan hanya wilayah antara GNPF dengan koalisi partai.
Tapi ini sudah menjadi hajat dan harkat martabat masyarakat banyak. Jadi kami benar-benar.
Harus segera mengadakan istimewa yang kedua dan mengambil keputusan yang menguntungkan semua pihak. Karena
Pilihan kepada saudara Sandiaga Uno bukan pilihan jelek, pilihan yang bagus, karena Sandiaga Uno pun.
Yang kita dukung waktu menjadi wakil gubernur bersama Bapak Anies Baswedan. Itu jadi simpel aja.
Sebenarnya gitu. Oke, baik Pak Yusuf, kalau kemudian itu simple, tidak akan merubah apa namanya semangatnya.
Masih ganti presiden begitu. Jadi apa yang ingin dicari, apa yang ingin diambil dari Ijtima Ulama?
Kedua ini toh pada akhirnya kan sebenarnya sama saja, apa namanya, tetap mendukung Prabowo. Sama, iya.
begitu ya mana lebih bagus untuk mencari istimewa ulama kedua ini atau mencari istimewa ulama kedua ini
Lebih bagus kami putuskan atau ulama yang memutuskan? Itu pertanyaan kami gitu loh. Oke. Kalau
Pak Prabowo menghormati para ulama, maka kami pasti lebih menghormati dan agar segala keputusan itu.
Keluar dan ditelurkan dari para ulama dan tokoh nasional akan lebih afdol lah. Jadi kami bukan.
Setelah mendapat rekomendasi, menjalankan rekomendasi itu semua kami itu tidak.
Tidak, itu mekanisme yang tidak pernah kami lakukan gitu. Oke, mekanisme pengambilan.
Keputusannya seperti apa sih biasanya di Ijtima Ulama, Pak Yusuf? Ya, kita membuat materinya.
Kita membuat materinya, kita sosialisasikan, setelah itu kita diskusikan. Oke. Nah, begitu. Jadi sangat terbuka gitu. Jadi tidak
Ada sistem voting, tidak ada sistem tidak ada. Oke. Oke. Dan akhirnya intinya semuanya diperjelas secepat.
Cepatnya pekan depan gitu ya, Pak Yusuf ya? Insya Allah, betul sekali Budi. Iya, Pak Alkotot, apa yang Anda
Sekarang ini bagaimanapun kan di media sosial juga sudah mulai bergerak.
Jadi ada yang kelompok dulunya berpikir Jokowi nggak mungkin ke ulama, tapi sekarang ke ulama.
Bagaimanapun itu akan juga pasti mengganggu, pasti akan ada riak-riak.
Ada kekhawatiran tidak itu akan mengganggu suara Prabowo Subianto?
Sehingga apa namanya, semangat awal mengganti presiden itu kemudian wah jangan-jangan bisa jadi apa ya namanya, kalah lagi nih kira-kira.
Ya justru kita lebih semangat lagi dong. Oke.
Lebih semangat lagi kenapa?
Iya, kan sana ditambahin ulama ya itu kan artinya lawan yang lebih tangguh sebenarnya ya.
Oleh karena itu kita akan lebih semangat lagi untuk berjuang, mensosialisasikan.
Bahkan tadi waktu Pak Prabowo sebelum ke KPU, beliau sholat Jumat di Masjid Agung Sunda Kelapa.
Alhamdulillah qadarullah saya yang khotibnya.
Jadi saya langsung kasih pembekalan nih.
Pembekalan tadi apa tuh yang disampaikan?
Pembekalan awal sebelum daftar.
Ya, Surah An-Nisa ayat 58 tentang tupoksi seorang penguasa.
Tugas pokok dan fungsi penguasa itu ada dua.
Yaitu mengemban amanat penderitaan rakyat.
Jadi tidak boleh ada rakyat yang lapar, yang telanjang, yang gelandangan.
Kemudian memerintah dengan adil.
Nah, ayat ini.
Ini saya lihat masuk di Pak Prabowo, bahkan beliau sempat meneteskan air mata.
Dan waktu bicara dengan wartawan, beliau ulang lagi materi itu beliau sampaikan.
Berdasarkan yang disampaikan Khotib tadi gitu.
Nah, alhamdulillah ini artinya harapan kita Pak Prabowo yang memang punya nurani yang baik ya.
Mendengar nasihat ulama, mendengar khutbah, langsung dipraktekan.
Langsung dipraktekkan di depan wartawan.
Bahwa dia akan berjuang untuk menjadi penguasa yang faham bahwa tupoksinya adalah menjaga amanat penderitaan rakyat. Ya.
Dan apa namanya, memerintah dengan adil.
Saya kira ini modal dasar dan ini matching dengan yang selama ini Pak Prabowo punya platform ya.
Dan cuma selama ini mungkin platformnya ya Bang Ade tahu ya.
Ada ayatnya gitu aja.
Nah, tadi saya kasih ayatnya.
Bagaimana dengan Bang Sandi? Yang tahu Bang Sandi tadi katanya sholat malam, duha nggak lepas.
Ya mungkin terdekatnya Bang Andre dan teman-teman di Gerindra.
Tapi banyak yang nggak tahu.
Ini menjadi PR.
Apakah juga diperhitungkan?
Akan semakin sulit nggak kira-kira?
Begini, Bang Sandi itu selama ini merupakan mitra saya di Gerakan Indonesia Sholat Subuh.
Jadi yang selama ini di DKI, beliau sebagai wakil gubernur sering itu langsung turbah ke masjid.

Ya, nanti bukan hanya di DKI, saya kira akan ke seluruh Indonesia.
Dan yang di sini saya kira kelebihan pasangan Prabowo Sandi yaitu nanti masalah ekonomi.
Dan saya pesan lagi nih pada Pak Prabowo, mudah-mudahan beliau melihat juga Bang Sandi, adalah terapkan ekonomi konstitusi.
Yang berdasarkan Pancasila dan Undang Undang Dasar 45.
Yaitu ekonomi yang tanpa utang, tanpa riba.
Yang ini bisa digerakkan tanpa melalui APBN.
Kita punya konsepnya.
Kita punya ahlinya, yaitu Dr. Ihsanuddin Nursi.
Nanti ini mungkin bisa diangkat jadi.
Jadi tidak masalah ya bagaimana mensosialisasikan sosok Sandiaga Uno begitu ya.
Karena tadi sudah ada gerakan dan lain sebagainya.
Beliau ini memang sangat dekat karena beliau ini termasuk apa ya?
Rekan mitra kita di Gerakan Indonesia Sholat Subuh. Jadi.
Jadi insya Allah beliau ini sangat mudah lah kepada umat.
Apalagi kalau itu ibu-ibu, anak muda itu saya kira akan lebih cenderung.
Ustadz begini, kalau misalnya Pilpres 2019 ini kita bicara dalam skup yang lebih lebar begitu ya.
Ini kan artinya teman teman dari GNPF ini mungkin atau mungkin juga dari Ustadz Al Khotot tetap mendukung Pak Prabowo Subianto.
Sementara di sisi yang lain Pak Jokowi sekarang sudah punya simbol ketua MUI.
Begitu menjadi calon wakil presidennya.
Secara lebih besar ini kita melihat bahwa akan semakin mempolarisasi suara umat muslim tidak di Indonesia dalam Pilpres 2019 nanti?
Atau sama saja, kembali ke yang dikatakan Pak Alkoto tadi.
Siapa pun yang menang, Jokowi menang, ulama juga happy.
Lebih happy. Oke.
Dan itu nanti ininya. Sebentar, Ustaz Otot.
Kalau tidak salah, saya baca di berbagai berita.
MUI di daerah meminta segera ada pemilihan ketua umum MUI baru ya.
Karena tidak, itu gimana Ustaz?
Oh, saya kira itu domainnya MUI.
Saya tidak ikut campur.
Tapi yang prinsip nanti ini kira-kira ya pertarungannya itu lebih pada program nanti.
Lebih pada program bagaimana pemberdayaan ekonomi umat yang real.
Makanya tadi saya tawarkan kepada Pak Prabowo karena saya ini relawan independen.
Nanti mungkin ke Bang Ade ya.
Jadi biar masuk.
Yang itu betul-betul menggerakkan umat.
Nah, ini hampir agak mirip dengan OKOC-nya Bang Sandi.
Menarik soal pembicaraan ekonomi.
Tapi nanti akan kita bahas di dialog selanjutnya.
Masih dengan Bang Andri juga.
Andre dan juga Pak Kotot.
Tapi kita harus terima kasih dulu ke Pak Yusuf Martak.
Pak Yusuf, terima kasih banyak sudah berbincang bersama kami.
Kita akan tunggu nanti seperti apa ya Ijtima Ulama kedua.
Terima kasih, Pak Yusuf.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya Spesial Pilpres 2019.